Bayi perempuan berusia 3 bulan di kawasan Kebonjeruk, Jakarta Barat tewas dianiaya ayah kandungnya sendiri Sabtu lalu.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia mendesak kepolisian menjerat pelaku penganiayaan terhadap bayi hingga tewas.
Kepada polisi, pelaku MS mengaku menganiaya bayinya sejak berusia 1,5 bulan karena tidak menginginkan bayi sejak awal kehamilan istrinya.
Kini MS yang diketahui positif menggunakan narkoba jenis sabu ditahan di Polsek Kebonjeruk.
Anggota KPAI Ai Maryati Selasa pagi meminta kepolisian melakukan asesmen mendalam tidak hanya pada pelaku tetapi juga kepada istri dan keluarga inti korban.
Selain itu, KPAI merekomendasikan kepolisian menjerat pelaku dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Saya mohon orang tuanya si ibu juga dikonseling, ya, diberikan pendekatan psikologis.
Betulkah dengan diamnya dia itu suatu ketakutan dari suami atau memang dia ada pembiaran?
Yang saya kira ini tidak boleh dilakukan oleh orang tua di mana pun.
Jadi KPI merekomendasikan diperbaiki sistem assessment yang pertama, yaitu konseling itu dari berbagai pihak yang memang mengurus inti dari anak ini.
Yang kedua, secara hukum kami melihat bahwa KUHP itu tidak cukup dalam memberikan hukuman kepada suami atau kepada pembunuh yang melakukan aniaya kepada anak sampai meninggal.
Kami betul-betul menghendaki bahwa Undang-Undang 35 2014 berdiri dan maksimum 20 tahun, karena tambahan sepertiga dari 15 tahun menjadi 20 tahun.
Sebelumnya polisi tetapkan Maulana Syahputra sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan bayi 3 bulan di Jalan Sukabumi Utara, Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Tersangka yang merupakan ayah kandung korban diduga dalam pengaruh narkotika saat membunuh anaknya.
kepala kuhp mencari penyakit yang menyebabkan kematian anak anak
kepala kuhp mencari penyakit yang menyebabkan kematian anak anak
kepala kuhp mencari penyakit yang menyebabkan kematian anak anak
Villa Queen di Jalan Sukabumi Utara, Kebonjeruk, Jakarta Barat, polisi akhirnya menetapkan sang ayah, Maulana Syahputra, sebagai tersangka.
Maulana ditetapkan sebagai tersangka setelah polisi memeriksa 7 orang saksi.
Polisi juga mengamankan barang bukti seperti selimut dan pakaian korban.
Dari hasil tes urin, tersangka dinyatakan positif mengkonsumsi narkotika jenis sabu.
Menurut polisi, tersangka tega membunuh anaknya lantaran menduga sang anak bukanlah anak kandungnya.
Untuk pelakunya sendiri positif mengkonsumsi narkoba jenis sabu.
Berdasarkan keterangan pelaku, pelaku telah mengkonsumsi atau telah menjadi pengguna narkoba sejak tahun 2000.
Sehingga pada saat melakukan kekerasan terhadap anak, pelaku dalam kondisi dipengaruhi oleh sabu.
Itu yang membuat kelakuan dari pelaku ini menjadi agresif.
Dan berani untuk melakukan kekerasan.
Sebelumnya, bayi perempuan Kila Queen yang masih berusia 3 bulan ditemukan tak bernyawa pada Sabtu lalu di rumahnya.
Dengan luka lebam di bagian wajah dan patah tulang pada bagian tangan dan rusuk.
Sang ibu sempat melarikan korban ke puskesmas, namun dari pemeriksaan dokter, korban dinyatakan telah meninggal dunia.
Udah dari pasar, terus beli sarapan, pulang, masuk rumah.
Ngelihat anak udah terbaring dengan luka lebam sama gigitan di pipi.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman 20 tahun penjara.
Hendrawan Wikongo, Jakarta.